Ya sekarang, soalnya adik aku tuh kadang-kadang suka ngaco. Benar sekali, Mbak. Semua sudah tercatat.
Di sini. Papa, tega banget ambil duit anak sendiri di bank. Diam-diam lagi, tanpa omong sekata pun. Iya, dan uang aku juga. Papa? Papa ambil deposit mereka. Tenang dong, kalian tenang. Papa
Tidak ngambil uang kalian. Papa cuma minjem, Papa investasikan, tidak ada urusan Papa. Papa, maksudnya... Mau ke mana kamu? Apanya? Kenapa rumah kita disegel? Kalau persoalan menghilangkan rumahnya Irwinsyah itu paling gampang, Ma.
Kok kelihatannya Ibu senang sekali?
Tahu nggak, Mas?
Rumahnya Irwinsyah.
Disegel sama bank.
Kalau begitu mereka tinggal di mana?
Sudah bangkrut kalau begitu.
Pakai nanya mereka mau tinggal di mana.
Keluarga kita ini dulu banyak ditolong.
Sama keluarga Erwinsyah.
Kita nggak usah ikut campur lagi urusan keluarga mereka lagi ya.
Apa-apaan sih, Pak?
Saya sudah peringatkan kamu kemarin ya.
Jangan dekati lagi pacar saya.
Terus maksud kamu di hotel tadi apa?
Pegang-pegang dia lagi.
Papa lepas, lepas sebentar.
Anda salah paham, Pak.
Bukan saya yang meluk Nona.
Nona meluk saya.
Merendahkan pacar saya.
Sentimen sama dia.
Kamu pernah ditolak sama dia?
Saya nggak pernah ditolak sama Nona, Pak.
Saya juga nggak dekat sama Nona, akrab.
Cuma kakek saya yang dekat sama Nona.
Kalau pacar saya juga.
Nggak akan suka sama tipe laki-laki seperti kamu.
Cuman semenjak pertama kali saya melihat kamu.
Saya sudah mulai curiga.
Kamu itu orangnya ambisius dan licik.
Saya sudah bersyukur dengan hidup saya.
Kamu orang yang munafik.
Jangan berharap kamu bisa mengalahkan saya di perusahaan saya sendiri.
jangan mengambil pacar saya winona
Kamu bisa bantu Om nggak?
Nona kabur dari rumah.
Tapi kamu jangan khawatir. Om tahu dia tidur di hotel mana. Dan kita akan tidur di hotel tersebut biar bisa mengawasi Nona. Begitu.
Memang seharusnya, Om. Masalahnya sekarang, bisa nggak kamu bayarin biaya hotel kita? Oh, tenang.
Aja, Om. Iya, saya paham. Saya mengerti kondisi Om sekarang. Ya, tapi tolong ingat ya. Jangan sampai Nona
Tahu. Karena kalau dia tahu, kalau kita tahu dia tidur di hotel mana, problemnya dia akan kabur lagi.
Oke, Jod. Oh, sip, sip. Saya pasti rahasiakan, Om. Makasih ya. Sama-sama, Om.
Kabur ke mana ya? Kalau sampai dia kenapa-napa, gimana dong?
Ngapain aku mikirin Nona? Pak, kita ngapain sih harus nginep di hotel semewah ini? Iya nih.
Masih punya uang aja untuk bayar hotel. Sementara Mama nggak pernah dikasih apa-apa lagi.
Papa jangan pikir kalau aku yang bayar hotel ini ya. Aku tuh masih dokter pemula, bukan spesialis.
Eh, kalian ini berisik semua. Ini malam kita tidur di sini. Masalah pembayaran jangan takut, itu urusan
kakak heran gak sihafa sudah petualang dari mana ya domime
Tuh dapat uang dari mana ya buat bayar hotel kayak gini?
Buat apa aku pikirin?
Bentar lagi aku pergi kok.
Kak, gimana kalau kita kasih separuh uang yang dari Eyang itu ke Papa?
Habis itu kita pindah aja ke Amerika, kita hidup sederhana di sana.
Kamu sampai sekarang masih percaya kalau Papa bisa memutar uang itu?
Kalau emang kamu mau kasih uang ke papa.
Kalau aku, no thanks.
Besok pagi aku harus ke bank dan mencairkan deposito aku.
Kan nggak bisa selamanya tinggal di hotel.
Iya, Ibu lagi seneng banget nih.
Jadi bawaannya pengen masak terus.
Bapak ketemu Winona nggak hari ini, Pak?
Katanya dia kabur loh, Pak.
Setahu ibu cuma pindah doang deh.
Atau jangan-jangan takut sama debt collector ya, Mas?
Winona kabur dari rumah.
Jadi Winona sama keluarganya pindah, Bu?
Cuma tolong kamu jangan bicarakan dulu hal ini kepada kakekmu.
Takutnya dia cemas dan khawatir.
Nggak enak ya masakan ibu ya?
kok gak pernah makan
gak pernah makan
Wah, enak. Oh.
Semua deposit atas nama Mbak sudah dicairkan tadi pagi oleh wali Mbak.
Eh, kamu pasti mau ambil uang untuk kasih ke papa ya?
Jangan sampai kamu berani ambil uang aku ya.
Kak, bukan gitu, Kak.
Tapi uang kita dari Opa semuanya udah habis.
Papa udah nyairin ya tadi pagi.
Mbak, mbak, mbak.
Tolong dicek ya sekarang.
Soalnya adik aku tuh kadang-kadang suka ngaco.
Benar sekali, Mbak.
Semua sudah tercatat di sini.
Tega banget ambil duit anak sendiri di bank.
Diam-diam lagi, tanpa omong sekata pun.
Iya, dan uang aku juga.
Papa ambil deposit mereka.
Papa investasikan ada urusan Papa.